Nyari 50 ribuan ya?
Nah, ini dia nyelip.
Kok 2.000? Saya kira mau kasih 50.000 atau lebih.
Nanti gue kasih duit.
Kan gue nggak bilang berapa-berapanya.
Iya juga sih.
Ya udah kalau ya juga sih.
Kenapa masih di sini?
Tadi katanya ada urusannya yang nggak bisa ditunda.
Udah pada tahu belum?
Resepsinya si Acil sama si Warno.
Het deh, jangan ngarang loh.
Lu tau dari mana?
Dari Maijah.
Lah, gimana sih?
Mana gua udah jahit baju ono.
Lah, lu mah enak cuma jahit baju.
Gua udah beli mesin jahitnya.
Lu baru beli mesin jahitnya.
Gua nih, tukang jahitnya udah gue beli.
Awas, awas, awas.
Aduh, Bang, aduh. Aduh, tolongin, Bang, aduh. Buset dah lu, aduh. Aduh, berat amat sih.
Asik ah, asik.
Besok latihan lagi ya.
Saya nyerah, Pak Komar.
Jadi guru itu harus sabar.
Harus telaten, banyak tersenyum.
Cukup, Pak Komar.
Sebelum motor saya rusak.
Pak Komar belajar motor sendiri aja ya.
Eh, guru yang gak bertanggung jawab.
Membiarkan muridnya belajar sendiri.
aduh lucu bareng
Tolong malah kabur.
Kamu nggak lihat muka saya udah tua kayak gini?
Gak bisa, saya lagi buru-buru.
Ada urusan yang nggak bisa ditunda.
Nanti gue kasih duit.
Kalau itu urusannya bisa ditunda.
Bagus banget, Bos Mami.
Sama kayak yang tadi.
Kalau sama kayak yang tadi berarti jelek.
Tapi saya kebelet pipis.
Masa saya pipis di sini?
Lihatin hasil yang tadi.
Tapi tunggu gua kirim gambarnya dulu ya.
Ah, kalau udah.
Nyari 50 ribuan ya?
Nah, ini dia nyelip.
Saya kira mau kasih 50.000 atau lebih.
Nanti gue kasih duit.
Kan gue nggak bilang berapa-berapanya.
Iya juga sih.
Ya udah kalau ya juga sih.
Kenapa masih di sini?
Tadi katanya ada urusannya nggak bisa ditunda-tunda.
Ternyata mamski gue si bau reksanya internet.
di gara situ
Upload foto kamu di IG ya.
Di pinggir ember.
Ngapain kamu di sebelah ember?
Malang bener to ya nasibmu.
Kamu pindah aja dari rumah mertua kamu.
Maksud Mamski tinggal di rumah Mamski?
Biar kamu bisa secepatnya kasih mami cucu.
Pucuk dicinta.
Gue sama adik cantik.
Tinggal di rumah sendiri.
Sudah gak perlu, adik cantik.
Begini loh Adi cantik.
Mau membelikan rumah buat kita?
Kita berdua bisa berbulan madu.
Sekalian sama tahun-tahunnya kalau perlu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Halus banget ya tangannya.
Kalau gitu abang keluar sebentar ya.

cil lo kenapa capek
Ini ember kenapa masih kosong?
Bu, masa Warno barusan bilang kalau Warno mau ngajakin Acil pindah rumah?
Pokoknya Acil gak mau ya.
Masa Acil tinggal sama orang aneh kayak gitu?
Cil, rata-rata tuh ya, laki-laki kalau udah ngebet emang suka aneh.
Tapi kan buat sekarang, mau gimana pun Warno, dia sekarang udah jadi laki lu.
Sampai jumpa.